Bertepatan dengan Hari Lahir Pancasila, PT KAI meresmikan peluncuran 5 kereta api baru di Semarang, Jawa Tengah.
Kereta baru ini diharapkan bisa meningkatkan animo masyarakat bepergian, termasuk ke daerah tujuan wisata.
Direktur Utama PT KAI Didiek Hartantyo mengatakan 3 dari 5 kereta api baru yang diluncurkan itu berangkat dari Jawa Tengah.
Yakni KA Argo Merbabu relasi Semarang Tawang Gambir Jakarta, kemudian KA Banyu Biru Semarang Tawang Solo Balapan, dan KA Manahan Solo Balapan Gambir Jakarta.
Sementara dua kereta lainnya berangkat dari Jawa Timur, yaitu KA Argo Semeru Surabaya Gubeng Gambir Jakarta dan KA Pandalungan Jember Gambir Jakarta.
Total kapasitas yang tersedia untuk 5 kereta baru ini lebih dari 2.200 tempat duduk.
Karena setelah pandemi, ini kan ada euforia ya untuk bagaimana menikmati perjalanan dan masyarakat itu ingin mempunyai experience yang baru.